Kamu anterin saya ke persidangan hari ini.
Kamu sempat bilang kan, kalau di persidangan sebelumnya Andin sempat diancam sama orang Ricky.
Saya mau datang.
saya mau datang
aku mau datang
Saya tahu kok.
Papa saya pasti gak akan kasih tahu ini ke kamu.
Dia akan sangat menjaga cerita ini.
Tapi itu nggak adil dong buat saya.
Saya merasa nggak adil kalau seperti itu, Al.
Jadi makanya kenapa nggak sekalian aja saya kasih tahu ke kamu.
Supaya kamu tahu semuanya.
Jadi apa kamu udah siap, Al?
Dengerin dari saya.
Gue agak ngeri sih sebenarnya ceritain ini.
Tapi gue memilih untuk mengatakan ke Al.
Supaya Al makin pusing sendiri.
supaya al makin pusing sendiri
Oke, udah ya.
Cukup sampai sini aja obrolan kita.
Saya harus ke kantor dulu.
Kenapa gue harus sering ingatan sih, Pak?
Perlu saya bawakan? Enggak.
Saya cuma berusaha ingat sesuatu doang.
Kamu bukannya saya suruh pulang tadi ya?
Iya Pak, maaf tadi saya inisiatif untuk datang ke sini.
Takutnya Bapak perlu sesuatu.
Kamu udah makan belum?
Belum sih, Pak.
Ngobrol di kantin.
Kantin sebelah mana ya?
sebelas ramai ya
Tangan aku tuh gatel banget ya pengen telepon Adi.
Kamu gak boleh kayak gini.
Tapi asli aku kangen banget sama kamu.
Boleh kali ya kalau aku cuma lihat galeri, lihat foto-foto kita.
Sebenarnya sih pengen banget aku hubungin kamu, ketemu kamu.
Tapi aku nggak boleh kayak gini, aku nggak bisa.
Aku udah janji untuk gak agresif.
It's okay, aku sekarang mikirin kamu.
Tapi mungkin kamu juga sekarang gak mungkin mikirin aku.
Aku gak boleh buang-buang waktu, aku gak boleh buang-buang tenaga.
Ya, silakan masuk.
Maaf, Mbak Jessica.
Elsa lagi marah-marah di ruangan HRD.
Kenapa lagi sih Elsa?
Baik, mari kita ke sana sekarang.
Elsa tadi datang ke sini nemuin saya.
Apa Bu Elsa melakukan atau berbicara sesuatu yang
Membuat Bapak nggak nyaman tadi.
Setiap kedatangannya dia.

Dia datang ke sini.
Bicara ke saya.
Kalau selama hidupnya Andin.
Papa Surya bilang kan kemarin cerita.
Ceritanya Andin kan?
Tapi kalau ada kontribusi saya di sana.
Elsa cuma mau bilang itu ke saya.
Kalau saya juga melakukan hal yang sama seperti Elsa.
Saya harap Bapak nggak percaya gitu aja sama Mbak Elsa.
Ya, saya memang nggak percaya begitu aja sama Elsa.
Dari awal ketemu juga saya nggak percaya sama dia.
Saya udah ngerasain aura negatif dari dia.
Tapi semakin ke sini saya tahu wataknya dia seperti apa.
Dia orang nggak bisa dipercaya.
cuma saya masih penasaran
Penasaran.
Surat yang saya tulis di pulau.
Di sana saya pernah menulis.
Kalau memang saya pernah menyakiti Andin.
Saya penasaran seberapa besar saya pernah menyakiti Anda.
Andin.
saya udah mencari
saya udah mencari
Kamu.
Kamu orang kepercayaan saya kan?
Kamu udah lama kerja buat saya kan?
Kalau kamu orang kepercayaan saya, berarti saya sangat percaya sama kamu.
Ceritakan semua yang kamu tahu.
Tentang apa yang terjadi di kehidupan saya dulu dan Andin.
Sebelum saya mencintai Andin.
Maaf Pak, tapi.
Saya mau denger.
Saya mau denger.
Ya, jadi memang.
Hari ini akan kembali dibuka persidangan yang akan dihadiri oleh salah satu saksi.
Dalam kasus sabotase sebuah mobil milik pengusaha.
Yang menyebabkan kecelakaan beruntun dan berakibat tewasnya sejumlah 5 orang.
Tersangka dengan atas nama Ricky Alexander akan kembali menjalani sidang pada hari ini.
Ceritanya nanti aja.
Saya ada tugas lain.
Kamu anterin saya ke persidangan hari ini.
Kamu sempat bilang kan?
Kalau di persidangan sebelumnya Andin sempat diancam sama orang Ricky.
Saya mau datang.
Semua datang.
Biasanya intuisi Pak Al nggak pernah salah.
Saya memang harus nemenin Pak Al ke sana.
Ke persidangan itu.
saya mau datang
Kasian mama masih sakit.
Papa juga belum ingat sama aku, Mama, Askara, dan semuanya.
Jadi anak-anak, nanti kita akan mengadakan Parents Day di sekolah kita.
Jadi semua orang tua murid akan datang ke sekolah untuk menyaksikan penampilan kalian.
Nah, nantinya kalian juga akan membuat makanan untuk dipersembahkan ke orang tua kalian.
Nanti kita akan makan bersama sama orang tua kalian.
Kalau mama belum sembuh.
Kalau Papa belum ingat.
Barandai aku sama siapa?
Ini Reina buat kamu.
Kamu pasti lapar.
nah kita mulai
Rat, kamu belum.

iya kita makan bersama